Maka kita tuntut mereka yang berbicara sebagai teroris, kita kaum muslimin wajib menolaknya.
Saya akan segera kita mulai.
Untuk yang pertama dari pada siang hari ini.
Yang pada saat itu juga
Mendahului Nabi Musa alaihissalam.
Berikutnya juga Nabi Isa alaihissalam.
Terakhir adalah Nabi Muhammad SAW.
Itu pun juga ada rezim yang juga mendolimi bahkan sampai juga.
Ulama-ulama yang

Buah iman itu menjadikan kita yang belum kenal sebelumnya.
Dan doa bersama untuk para ulama dan
Akan segera kita mulai.
Untuk yang pertama.
Dari pada siang hari ini.